Nih, jangan ikut campur.
Apaan lo? Datang-datang teriak-teriak rumah gua lo.
Masalah lo.
Erot, kalau lu berani, ngomong depan muka gua.
Nih, emang salah.
Lo. Lah, ngapa jadi salah gua?
Ya, ini bentar lagi udah mau jalan kok.
Mak, kuenya udah matang.
Ya udah, lo berdua tolong bungkus-bungkusin ya.
Mama mau ke pengajian, betul?
Kenapa kopinya masih utuh, Beh?
Iya, lu mau minum aja.
Udah gak panas, Be.
Namanya juga kopi dari Pak.
Kenapa tuh sama Babe nggak diminum?
Tat, nanti kalau udah selesai bungkusin kuenya.
Tolong anterin ke rumahnya Pok Maman di Rawabebek 6.
Kan deket, Mak, cuman ke gang.
Lah emang kenapa kalau deket?
Kalau deket minta anterin sama Bang Ojak aja, Mak.
Kalau jauh minta anterin sama Bang Ojak.
Udah, terserah lu deh.
Mak jalan dulu ya.
Pok, saya juga pamit deh.
Emak ada nggak?
Ya udah bang pulang dah. Beh.
Babe berantem lagi ya sama Haji Murod.
Pak Haji Murod nyalahin Babeh.
Si Murad nyalain gua.
Belum kenal gua apa dia ya?
Ah, Babe mah suka bercanda ah.
Masa Haji Murod belum kenal Babe?
Di, gua kagak lagi bercanda ini.
Nanti dulu, Be.
Nih bang, anterin ke rumah Mpok Maman di Rawa Bebek 6.
Mak beneran lagi ngaji?
Tapi kayaknya emak masih marah sama abang.
Abang salah mulu dah.
Padahal cuma gara-gara baju kelunturan doang.
Itu lebih dari doang, Bang.
Terus abang mesti gimana?
buat ngegantiin baju yang sama bang
Buat ngegantiin baju emak yang kelunturan.
Urusan begini nggak ada sabarnya gua.
Gua damprat dia biar tau rasa.
Ongkosnya pas 10.000, Bu. Oh gitu, ya udah makasih, Mas.
Sama-sama. Emak emang biasanya pakai.
Baju apaan sih, Yang? Ya baju.
Sering lihat. Ya abang sering lihat, cuman kagak pernah.
Baju gamis gamis gitu, Bang.
Emang emak pernah pakai baju garis-garis?
Baju gamis, Bang, gamis, bukan garis.
Nih, jangan ikut campur.
Apaan lo? Datang-datang teriak-teriak rumah gua lo.
Ini salah gua.
Nih, emang salah lo.
Lah, ngapa jadi salah gua lo?
Kenapa ini terjadi salah-salahan atuh?
Kalau yang ini biasanya emak pakai buat ke pengajian.
Kalau yang ini biasanya Mak pakai buat ketemu sama Om Herman.
Nah, kalau yang ini biasanya emak pakai kalau di rumah.
Jadi gimana, Bang?
Coba dari dulu lu gratisin kotakan si Ineke.
Kagak kejadian dipindah ke apartemen.
Erot, pan dari dulu gue udah tawarin sama lo buat ngebayarin kontrakan Ineke.
Lah, kontrakan gue emang.
Tapi yang demen sama Ineke kan lo.
Lu ngatain gue medit?
Udah atuh be, Ji.
Nah, yang kuning ini juga nih, Bang.
Sering emak pake buat ke pengajian.
Tuh.
Yang ungu ini biasanya emak pakai di rumah.
Kalau yang merah ini biasanya mau pakai ke mana ya, Bang?
Lu yang sering liat emak.
Jadi gimana, Bang?
Abang mau beliin emak baju yang kayak gimana?
Kagak tahu, abang makin bingung.
Ji, Neng Citra sama Neng Ine.
Dikira saya teh ada apa atuh Ji, Beh.
Jadi ini teh gara-gara.
Ada yang lucu?
Berarti lu juga batuk.
Iya, Pak Haji.
Lu jangan batuk sama bersihin depan gorengan gua.
Obat batuk sama flu punya gua.
Nih air putihnya.
Makasih, Pak Ji.
Batuk dan pilek saya mendingan.
Sekarang jajan dah.
Iya, Pak Ji.
Kalau udah dipegang makan.
Kenapa ditaruh lagi?
Maaf, Pak Haji.
Saya nggak jadi beli.
Kalau kagak jadi beli.
Saya nggak jadi beli gorengan.
Kalau kagak jadi makan gorengan.
Bukan yang baru, yang tadi lo pegang.
Bukan itu nih.
Beliin gamis aja, Bang.
Di Tanah Abang.
Beliinnya yang warna-warna cerah.
Mak suka yang warna-warna cerah, Bang.
Ntar abang beliin yang kelihatannya bagus aja.
Ih, jangan yang kelihatan bagus aja.
Tapi yang kelihatan mahal.